Sementara itu di tengah melemahnya ekonomi dunia, Kementerian Perdagangan dan BKPM menggelar
Akan ataupun juga akan menyelenggarakan agenda tahunan Indonesia Trade Expo.
Siang hari ini penyelenggaraannya memasuki hari kedua.
Ajang ini sebagai upaya diversifikasi produk sekaligus juga menstimulasi pasar ekspor pelaku usaha nasional.
Sejak dibuka 12 Oktober kemarin, Trade Expo Indonesia selalu dipenuhi oleh buyer dalam negeri dan juga luar negeri.
Peserta dari pelaku usaha lokal, eksportir, dan calon eksportir.
Mereka berlomba mempromosikan produk andalan kepada lebih dari 15.000 pembeli ataupun buyer asal 120 negara.
Di hari pertama, Trade Expo Indonesia telah mencatatkan nilai transaksi sebesar 178,7 juta dolar Amerika.
Lantas seperti apa perputaran
Uang di acara Indonesia Trade Expo yang tahun ini mengambil tema Indonesia Source of Natural and Creative Products.
Kita langsung saja bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Sudah ada Daniar Akhri langsung dari JIExpo Kemayoran, Jakarta.
Saya lihat di belakang Anda ramai dan ini tampaknya menjadi salah satu juga momentum cukup baik untuk kita memperkenalkan produk-produk kita.
Tapi informasi terakhir Anda dapatkan, berapa nilai perputaran uang ataupun transaksi yang terjadi hingga hari kedua hari ini?
Ya, baik. Selamat sore, Hera.
Memang betul ini merupakan satu ajang yang cukup baik sekali untuk menjadi ajang promosi produk-produk lokal, eksportir, calon eksportir, ataupun produk-produk usaha lokal lainnya.
Kalau tadi sekitar pukul 2.15 tadi saya mengikuti buying mission yang dilakukan oleh Trade Expo Indonesia ini bahwa hari ini saja untuk kuartal pertama tadi yang sudah ditutup pada siang tadi itu sekitar 7,9 juta dolar Amerika Serikat.
Atau kita hitung-hitung.
Atau kita konversi dalam rupiah saat ini mungkin ada di angka 103 miliar rupiah lebih.
Tanda tangan kontrak yang sudah dilakukan oleh pihak pelaku usaha lokal di Indonesia ya dalam rangka Trade Expo Indonesia ini dengan beberapa negara.
Bisa saya sebutkan di sini ada negara Nigeria yang merupakan buyer terbanyak yang datang ke Trade Expo Indonesia ini.
Kemudian juga ada negara Australia yang juga memiliki jumlah cukup banyak sebagai buyer.
Untuk sektor-sektornya tadi disebutkan bahwa ada sektor food.
And beverage yang menjadi satu sektor potensial.
Kemudian juga ada sektor kabel.
Dalam hal ini elektronik.
Tapi kalau misalnya kita jumlahkan dengan yang sudah berhasil ataupun tercapai pada hari sebelumnya, yaitu hari pertama tanggal 12 Oktober kemarin, itu merupakan satu angka yang cukup signifikan.
Jika hari sebelumnya tanggal 12 Oktober ada satu pencapaian sebesar 178,7 juta dolar Amerika Serikat.
Ditambah hari ini sebesar 7,9 juta dolar Amerika Serikat.
Itu artinya ada satu penambahan yang cukup fantastis juga.
Mengingat bahwa di sini ada target juga yang diberikan oleh pihak Kemendag ataupun Kementerian Perdagangan sebesar 1 miliar dolar Amerika Serikat yang harus dicapai dalam Trade Expo Indonesia ini.
Jumlah ini pun meningkat dibandingkan dengan pencapaian dilakukan pada tahun lalu.
Yakni pada TEI ke-30 tahun 2015 yaitu sebesar 909 juta dolar Amerika Serikat.
Kalau dari yang lalu ataupun hari
Kemarin, ini ada beberapa negara yang konsisten, salah satunya adalah negara Malaysia.
Sebagai negara terbanyak menandatangani kontrak ekspor yang berada di sektor food and beverage juga makanan dan minuman.
Nampaknya masih menjadi sektor potensial dalam Trade Expo Indonesia ini.
Kemudian juga disusul negara Belgia yang tidak bisa saya rinci juga berapa jumlahnya.
Tapi negara Belgia, Taiwan, Singapura, mereka sangat suka sekali dengan furnitur Indonesia.
Sehingga sudah menandatangani ekspor.
Kemudian juga untuk masalah dari negara Nigeria yang merupakan yang membawa 433 lebih buyernya.
Itu ternyata sangat mencintai bidang farmasi ataupun sektor farmasi di Indonesia.
Dan jumlah ini tentunya akan bertambah.
Angka-angkanya juga angka-angka rupiah ataupun dolar Amerika Serikat yang ada di Trade Expo ini juga akan terus berputar.
Hingga penutupan yang akan dilakukan pada 16 Oktober 2016 nanti.
Ya, Daniar Ahri, menarik sekali.
Kita punya potensi-potensi seperti Nigeria di farmasi.
Menarik sekali hal yang satu itu.
Kemudian kita masih menanti apa yang akan dilakukan oleh pemerintah untuk merintis pasar alternatif di Eropa.
Kita akan menanti karena JIExpo masih terus terjadi.
Daniar Ari, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda.